Kita bahagiain Elsa.
Kalau mau nangis, kalau mau sedih di sini aja.
Lepas dari sini.

Aku
kalo memang bener dia din
Misalkan benar orang yang berada.
Ada di balik semua teror ini adalah om kamu. Kalau memang.
Benar dia, Din, saya nggak akan memaafkan dia.
Karena dia sudah mencoba membunuh mama saya.
Kamu kok pulangnya malam banget sih?
Iya, tadi aku habis nganterin buku resep.
Ke Bella, Ma.
Aku diminta buat bantuin masak.

emang kamu sungguh sungguh mau bantu bella
Emang kamu sungguh-sungguh mau bantu Bella?
posisi aku serba salah ma
Posisi aku serba salah, Ma.
di satu sisi aku kasian sama bella
Aku kasihan sama Bella.
Tapi aku juga gak bisa, Ma.

Tega sama Catherine.
Ya, Mama juga paham sih.
Sama posisi kamu sekarang ini.
Pasti sulit banget, Ren.
Tapi satu hal yang Mama minta sama kamu.
Kamu jangan sakiti hati Mbak Catherine.
kamu jangan sakiti hati mbak catherine

Yaudah, aku ke kamar dulu ya.
Di saat dia mau bahagia sekarang ini sama Mbak Catherine.
Eh, datang Bella.
Aku.

Oh, oke. Catherine siapa dia? Catherine itu temen.
Oh iya ya, tadi kan Catherine telepon.
Saya telepon balik deh.
Catherine gak angkat ya?
Saya chat aja deh buat dia.
Selamat tidur, Kat.
Jaga kesehatan kamu ya.
Aku masak buat Elsa.
Mudah-mudahan Elsa suka ya.
Udah jangan sedih terus ya.
Aku masih berharap.
Kepala lapas itu berubah pikiran, Pak.
Apa perlu kita ke sana lagi?
Kita minta lagi sama mereka di sana.
Keputusan kepala lapas sudah bulat.
Tadi malam aku juga coba telepon pengacara kita.
Memang begini jalannya. Udah, kamu gak usah sedih lagi.
Kita bahagiain Elsa.
Kalau mau sedih di sini aja.
Lepas dari sini.
Sebetulnya.
Selamat tidur, Cat.
Jaga kesehatan kamu ya.
Kenapa kamu baru nelpon balik ke aku malam banget, Mas?
Lagi di mana kamu pas aku telepon kemarin?
Makanya kamu gak angkat telepon dari aku.
Tahan, Kat, tahan.